Anjing pemburu jenis Malinois Belgia yang menewaskan seorang pembantu.
Akhirnya dibawa petugas Sudin Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan Selasa pagi.
Total sebanyak dua anjing pemburu jenis Malinois Belgia dan satu anjing pudel milik Bima Aryo dibawa langsung.
Menggunakan mobil petugas Sudin KPKP.
Proses pemindahan anjing milik Bima Aryo dilakukan petugas Sudin Ketahanan Pangan Kelautan dan Perikanan.
Dengan didampingi kepolisian Polsek Cipayung serta anggota TNI.
Pemindahan kedua anjing pemburu jenis Malinois Belgia ini sempat mengundang perhatian warga yang sebelumnya geram.
Karena adanya warga yang menjadi korban bahkan hingga tewas.
Kepala Seksi Peternakan dan Kesehatan Irma Budiani mengatakan kedua anjing bernama Sparta dan Anubis.
Langsung dibawa menggunakan mobil.
Anjing tersebut dibawa untuk diobservasi dan diperiksa lebih lanjut oleh petugas.
Jadi hari ini kita semuanya kita bawa anjingnya, karena dua-duanya ini memang anjing menyerang.
Semuanya kita bawa dulu. Kita nggak tahu mana yang mau, yang menggigit.
Jadi kata yang punya dua-dua dibawa aja diobservasi.
Sementara Bima Aryo sebagai pemilik kedua anjing tersebut mengaku tak tahu kedua anjingnya.
Menewaskan pembantu rumah tangga karena sibuk.
Namun, dirinya mengizinkan kedua anjingnya dibawa oleh petugas.
Saya pribadi kemarin tuh ngurus pernikahan, nggak ada di rumah sama sekali.
Saya nggak tahu menahu, baru datang hari ini proses seperti ini.
Ini tragedi buat kita semua.
Saya juga belum tahu info, tapi ada saatnya saya akan udah tahu info, saya akan sampaikan.
Apa pelajaran dari kasus ini, Bang?
Banyak sekali pelajaran nanti akan kita share harus gitu. Mas.
Pada Jumat malam, 28 Agustus 2019, seorang pembantu yang diminta membuka kandang anjing untuk memberi makan justru diterkam.
Ia sempat dilarikan ke rumah sakit, namun nyawanya tidak dapat diselamatkan.
Efrizal, Jakarta.